Ya, pengendara kendaraan bermotor serta kendaraan berbasis listrik akan dikenai tarif saat melewati jalan berbayar elektronik atau electronic road pricing di ibu kota.
Peraturan soal sistem ERP itu tercantum dalam rancangan peraturan daerah pengendalian lalu lintas secara elektronik atau PPLE yang masih disusun oleh DPRD DKI Jakarta.
Baru dalam tahap rancangan, namun sudah memantik pro dan kontra karena dinilai akan memunculkan masalah baru.
Dan untuk membahasnya malam hari ini telah bergabung bersama saya secara virtual Ketua Forum Transportasi Perkotaan MTI atau Masyarakat Transportasi Indonesia, Budi Yulianto.
Selamat malam, Pak Budi.
Selamat malam, Mbak Taufik. Ya.
Ini kebijakan jalan berbayar yang saat ini sedang digodok oleh Pemprov DKI Jakarta ini tepat tidak sih dilakukan untuk saat ini?
Menurut kami bahwa permasalahan transportasi ini sudah menjadi suatu hal yang sangat akut terutama di Jakarta ya.
Jadi untuk itu maka pemerintah Kota Jakarta perlu mengurai dari kemacetan-kemacetan yang ada.
Nah, salah satu upaya yang dilakukan adalah road pricing atau melalui electronic road pricing ini.
Nah, electronic road pricing ini merupakan upaya
Pemberlakuan pembayaran bagi masyarakat yang menggunakan kendaraan bermotor melintas kawasan tertentu pada waktu yang tertentu.
Namun perlu dipahami bahwa ERP ini tidak bisa berjalan dengan sendirinya.
Karena ini merupakan bagian dari metode manajemen permintaan transportasi atau merupakan transport demand management.
Di mana kita ketahui dalam transport demand management ini ada dua konsep, yaitu push and pull.
Nah, dalam hal ini ERP ini adalah
Merupakan konsep push, yaitu pemaksaan.
Bagaimana masyarakat dipaksa untuk berpindah menggunakan kendaraan umum, ya, public transport ataupun kendaraan tidak bermotor.
Nah, di sini kendaraan umum, public transport ataupun kendaraan tidak bermotor ini adalah upaya dari pool.
Sehingga dari apa yang dilaksanakan oleh pemerintah ini memang seharusnya sudah dilakukan untuk mengurai kemacetan-kemacetan.
Namun demikian konsep yang harus dilakukan tidak hanya konsep ERP saja.
Tapi secara makro melibatkan metode-metode dari manajemen permintaan tadi.
Salah satunya yaitu menyediakan fasilitas transportasi publik, kendaraan tidak bermotor.
Dan juga salah satu yang terpenting adalah penegakan hukum bagi pelanggar-pelanggar yang melakukan pelanggaran dalam proses ERP ini.
Ya, tadi kan sudah saya paparkan juga.
Bahwa sebenarnya sistem jalan berbayar atau electronic road pricing ini sudah dimunculkan idenya belasan tahun yang lalu.
Tapi tidak pernah terrealisasi dengan jelas. Lalu Anda melihatnya kenapa dipaksakan untuk saat ini?
Ya, terima kasih.
Kalau kita melihat dari lesson to learn ya, terutama di London ya.
Sebenarnya electronic road pricing ini sudah didengungkan oleh salah satu.
Pakar ekonomi dari Inggris yaitu Ruben Smith pada tahun
1964. Dia mengeluarkan sebuah konsep yaitu road charging. Tahun 19.
Namun demikian, implementasi di lapangan di kota London itu baru tahun 2017.
Nah, kalau kita melihat dari proses yang membutuhkan 39 ini memang tidak mudah.
Karena apa? Diperlukan seorang yang memiliki komitmen besar.
Dalam hal ini adalah gubernur ataupun wali kota.
Nah, di London waktu itu, wali kota yang memiliki komitmen besar dalam mengurai kemacetan lalu lintas adalah Ken Livingstone.
Sehingga dengan komitmen dan keberanian Ken Livingstone inilah maka diterapkan road charging yang ada di London.
Memang penerapan sebuah pemaksaan terutama untuk memaksa masyarakat untuk membayar ini tidak.
Ini merupakan salah satu apa ya.
Dari segi politik itu tidak banyak yang menyukai.
Tapi memang dalam hal ini harus dilakukan sehingga kalau kita lihat saat ini.
Pelaksanaan road charging yang ada di London sejak tahun 2003 sampai sekarang.
Ini sudah memberikan hasil yang relatif baik. Ya.
Tadi saya di awal juga sempat mengatakan bahwa ini baru saja rencana.
Tapi sudah banyak penolakan-penolakan yang disampaikan oleh masyarakat.
Terutama mereka yang memiliki kendaraan pribadi.
Nah, satu lagi potensi yang akan terjadi penolakan adalah dari komunitas ojek online.
Karena tidak hanya itu juga, masyarakat yang tidak memiliki kendaraan pribadi pun.
Ketika menggunakan ojek online dan memasuki wilayah yang diterapkan ERP.
Mereka juga harus membayar lebih tentunya nanti.
Apakah Anda melihatnya akan seperti ini?
Ya, ini memang sebuah.
Apa ya, sebuah tantangan besar.
Kalau kita lihat saat ini pelaksanaan electronic road pricing di dunia ini baru kita lihat.
Yaitu di Singapura, kemudian di London, di Durham, kemudian yang ada di Stockholm ya, itu yang besar-besar.
Nah, mereka semuanya memang memiliki karakteristik berbeda dengan di Indonesia.
Kalau Indonesia itu memiliki karakteristik yang unik.
Terutama di sini kita memahami bahwa ada namanya ojek online.
Nah, ojek online ini pun juga merupakan salah satu.
Moda yang digunakan oleh masyarakat.
Nah, ini sebuah tantangan besar.
Kalau memang ini diimplementasikan, tentunya mereka akan mengalami penurunan para pengguna ojek online tersebut.
Nah, ini mungkin bisa menjadikan sebuah satu diskusi panjang.
Kebijakan pemerintah yang akan diambil seperti apa.
Nah, kalau kita bicara dalam hal ini, tadi saya bicarakan bahwa ERP ini ada korelasinya dengan penggunaan angkutan umum.
Karena konsepnya ini adalah shifting.
Supaya orang dari menggunakan kendaraan pribadi menuju angkutan umum.
Namun dalam hal ini di Indonesia online ini pun juga digunakan.
Nah, kalau salah satu contoh yang ada di London itu selain angkutan umum.
Dalam hal ini taksi itu tidak dikenakan biaya.
Nah, kalau di Indonesia dengan adanya penerapan ERP ini.
Tentunya untuk ojek online juga akan berpengaruh terhadap pendapatan mereka.
Mobilitas mereka. Nah, ini perlu adanya pembahasan lebih lanjut.
Karena memang karakteristiknya berbeda, Pak. Ya.
Tapi kalau tadi Anda katakan harapannya bahwa dengan diterapkannya ERP ini.
Masyarakat akan shifting atau beralih menggunakan transportasi publik.
Nyatanya sudah ada beberapa sistem pengendalian kemacetan di ibu kota.
Mulai dari 3 in 1, kemudian ganjil genap.
Nyatanya masih juga belum efektif mengurai kemacetan.
Dan membuat masyarakat beralih menggunakan transportasi publik.
Apakah itu artinya sistem ERP ini juga akan berakhir sama, tidak efektif?
Nah, berdasarkan lesson to learn dari London ataupun dari Singapura.
Sebagai contoh saja dari riset yang dilakukan di London.
Selama 6 bulan pertama penggunaan road charging ini.
Dengan catatan bahwa public transport yang disediakan ini andal.
Memiliki integrasi yang baik, kemudian bisa mengakomodasi mobilitas masyarakat yang ada.

maka mereka juga bisa menggunakan public transport
Nah, ini memang dipahami kembali lagi dalam ERP ini tidak semudah menentukan ruas jalan saja.
Tapi juga kita harus memahami konsep area yang digunakan.
Karena apa? Karena kalau areanya lebih besar, kemungkinan orang shifting atau routing ke ruas jalan yang lain itu memang relatif rendah.
Nah, ini terjadi di London dan juga di Singapura juga ada masyarakat yang melakukan rerouting.
Menghindari lokasi-lokasi tersebut. Kemudian ada pola yaitu berpindah waktu.
Ya, misalnya kita bekerja pagi kemudian kita berpindah, oke agak siangan.
Nah, ini pola-pola ini juga terjadi di London ataupun di Singapura terkait dengan penerapan ERP.
Nah, kemudian yang menjadi menarik ini adalah perlu hati-hati dalam menentukan batasan area yang digunakan.
Apakah itu ruas jalan ataupun berbasiskan zona.
Kalau menurut apa yang terjadi di lapangan ya dari ketiga.
Ketiga lokasi yang ada saat ini di dunia, ini kecenderungannya adalah sistem zona.
Nah, kemudian yang kedua adalah teknologinya. Nah, teknologi yang kita gunakan itu apa? Macam-macam.
Nah, sayangnya di Indonesia ini belum ada standarisasi teknologi ERP yang akan digunakan.
Nah, ini harus perlu kehati-hatian dalam hal tersebut.
Ya, berarti PR-nya masih banyak ya sebenarnya membenahi dulu transportasi publik, polisi saja bahkan.
Dari menggunakan tilang elektronik akan kembali mencoba mengevaluasi menggunakan tilang manual karena tidak efektif.
Untuk membuat jerak masyarakat yang melanggar begitu. Apalagi ini nanti ketika sudah diterapkan ERP.
Kemungkinan tadi yang seperti Anda sampaikan bahwa akan rerouting masyarakat.
Jadi kemacetan akan berpindah ke jalur atau ke wilayah lain.
Nah, tapi berbicara soal kemacetan atau untuk mengurangi kemacetan ini sebenarnya kan bukan.
Kebijakan parsial, melainkan kebijakan yang komprehensif dan juga sinergi antara pemerintah pusat dan juga pemerintah daerah dalam hal ini DKI Jakarta.
Hingga saat ini belum terlihat nih niatan dari pemerintah pusat untuk mengurangi penggunaan kendaraan pribadi.
Kita tahu sudah ada insentif pembelian kendaraan listrik.
Kemudian juga pemerintah pusat sempat mendorong penjualan mobil pada masa pandemi dengan memberi diskon pajak penjualan barang mewah.
Anda melihatnya seperti apa?
Ya, memang di negeri kita ini memang unik ya.
Karena kebijakan ini antara satu dengan yang lainnya itu sepertinya tidak sinkron.
Karena memang memiliki apa artinya memiliki visi misi sendiri ya.
Nah, tentunya dari masing-masing kementerian ini harus sepakat dalam satu konsep.
Kalau pemerintah Indonesia sudah menetapkan bahwa dalam RPJMN bahwa kita harus mengurangi apa?
Ya, terkait dengan
Ini maka harus sepakat bagaimana kita bersama-sama baik Kementerian Perhubungan, Kementerian Perdagangan, kemudian kementerian yang lain terkait PUPR.
Ini saling sinergi satu dengan yang lain.
Karena kalau kita melihat saat ini sepertinya masing-masing memiliki visi sendiri-sendiri.
Tadi disampaikan bahwa salah satu Kementerian Perindustrian mengeluarkan bahwa masyarakat akan diberi subsidi untuk berganti untuk membeli kendaraan listrik.
Nah, ini kalau dilihat dari sistem transportasi, ini sebenarnya pada tahap ketiga kalau konsep sustainabilitas.
Nah, konsep sustainabilitas yang di bidang transportasi yang pertama adalah konsep mengurangi perjalanan.
Nah, kemudian yang kedua, konsep kedua yaitu adalah shifting dari penggunaan kendaraan pribadi menggunakan angkutan umum.
nah kalau semua orang ataupun banyak orang menggunakan kendaraan pribadi menggunakan angkutan umum
nah kalau semua orang ataupun banyak orang menggunakan kendaraan pribadi menggunakan angkutan umum
Maka berikutnya adalah konsep ketiga, yaitu menggunakan konsep teknologi, yaitu penggunaan angkutan umum ataupun mobil yang berbasiskan listrik.
Nah, ini yang perlu dipahami bersama agar saling sinergi satu dengan yang lain.
Namun demikian kalau dari segi perindustrian, konsepnya kan lebih banyak kendaraan dijual akan semakin banyak pemasukan.
Nah, ini perlu adanya sebuah kesepakatan bersama dari tingkat kementerian.
Kalau ini tidak ada, maka akan tidak selesai.
Terakhir singkat saja Mas Budi, jadi sebenarnya rencana untuk penerapan ERP ini dilanjutkan atau ada solusi lain? Singkat saja.
Kalau menurut saya, seperti yang tadi, lesson to learn, bahwa proses ERP ini tidak mudah, perlu waktu.
Tadi sudah disampaikan terkait dengan penggunaan ojek online dan lain sebagainya.
Kalau kita melihat dari regulasi, ojek online bukan merupakan angkutan umum, tapi kenyataannya masyarakat menggunakan.
Nah, ini perlu harus ada sebuah diskusi yang komprehensif.
Namun dari keadaan yang ada saat ini, menurut saya IRP harus dilanjut, namun harus melalui koridor-koridor yang
baik itu kelembagaan teknologi dan juga perusahaan
Itu kelembagaan, teknologi.
Kemudian komitmen dari pemerintah.
Untuk mendukung program ini.
Yang tadi saya sampaikan, teknologi harus memiliki standarisasi sesuai karakteristik yang ada di Indonesia.
Kalau tidak sesuai dengan karakteristik Indonesia, maka tidak akan bisa berjalan dengan baik.
Dan itu sudah banyak buktinya yang ada di Indonesia.
Terima kasih Mas Budi Yulianto, Ketua Forum Transportasi Perkotaan Masyarakat Transportasi Indonesia atas waktunya bersama CNN.
Indonesia Prime News. Selamat malam dan salam sehat selalu.
Salam sehat selalu. Terima kasih, Pak.